Oke, kita kembali ke hal yang makro, publik pengen tahu dan pendapat dari bapak-bapak.
Ini seberapa penting debat itu buat tahapan pemilu dan menentukan publik untuk memilih.
Sebenarnya calon-calonnya itu. Kalau kita bicara mengenai sekarang apa yang ekspektasi.
Dan apa yang realita, Mas? Nggak usah presiden lah. Kadang-kadang kita kan mau milih ketua.
Kelas aja kan lihat, wah kalau ini kayaknya malu gue nih kalau kayak gini ketua kelas gue.
Gitu loh. Kan memang publik harus ditaruh di atas panggung ini loh calon-calon jagoannya mana.
Yang menggetarkan hatimu. Jangan salah loh, tugas presiden itu kan, presiden itu bukan orang.
Super pinter, super hebat yang bisa segalanya. Presiden itu orang yang bisa meyakinkan.
Mayoritas dari rakyatnya kita harus begini, begini, percaya gitu. Nah, orang itu harus dikasih.
Dong ada di satu panggung bicara pada rakyatnya. Debat itu kan bagian dari komunikasi pada rakyat.
Gitu loh. Kalau ini diatur jadi kayak di script ya kita kayak nonton film aja dong kalau gitu. Iya. Bukan.
Apa, bukan memilih calon pemimpin kita. Jadi akan seperti itu, Bang Henry. Anda lihat maka masa
Separah itu sih, masa akan menjadi hal-hal yang sangat diatur, tidak ada improvisasi, tidak akan.
Ada Kalpataru, kemudian TPID seperti 2014 yang lalu, kejutan-kejutan seperti itu misalnya.
Sulit, tapi memang yang sekarang aturannya nggak boleh pakai singkatan katanya. Itu ya bagus lah. Tapi kalau memang
Semuanya diatur, ini kan jadi kualitasnya lebih rendah, ini mohon maaf ya, daripada ujian semester.
Mahasiswa saya di kampus atau ulangan-ulangan harian anak-anak SD. Ulangan harian itu kan langsung.
Soalnya langsung kerjakan gitu kan. Nah, ini kan 2 bulan sebelumnya. Jadi ini memang agak nggak enak gitu.
Dan yang paling penting, Bud, sebetulnya selain tadi Mas BHM udah mengatakan kita mau lihat juga isinya dan lain.
Kita kan mesti lihat pemimpin yang membuat kita nyaman itu seperti apa.
Di situ kan Pak Jokowi diberikan kesempatan untuk menjelaskan kenapa ada beberapa janjinya yang belum terrealisasi.
Kan dia menjelaskan, kita lihat nyaman gitu.
Pak Prabowo juga menjelaskan kenapa sih dia maju lagi gitu kan.
Kan kita lihat juga nih, pemimpin-pemimpin ini bisa membuat kita nyaman atau tidak gitu.
Apakah apa hubungannya sama pertanyaan yang dibagikan dulu sama membuat nyaman publik, Bang Henry?
Kalau pertanyaan itu ditanyakan, jawabannya itu kan pasti otentik, Bu.
Jawabannya itu yang ada di kepala dia gitu, bukan di kepala tim sesnya.
Misalnya pertanyaan ada terorisme.
Bagaimana menurut Bapak-bapak tentang kontroversi Donald Trump yang menarik pasukan Amerika dari Suriah?
Nah, itu kan kita bisa lihat tuh. Ini.
Jawaban ini arahnya mendukung ke Amerika kah?
Mendukung ke Eropa kah?
Atau memperparah Suriah.
Atau menjaga Indonesia.
Kalau nggak siap dengan pertanyaan itu, bukannya publik akan dirugikan juga?
Misalnya kita nggak tahu policy yang sebenar-benarnya gitu.
Gak masalah, tapi kita tahu.
Oh, arahnya ke sana nanti.
Masalah nanti dia dibetulkan atau tidak kan bisa nanti.
Tapi kalau itu semuanya dijawabnya sama, bisa saja.
Apa pun yang ditanyakan jawaban kedua pihak sama.
Tim sukses kan jago-jago dua-duanya.
Kita mengadu tim sukses ya dia, bukan.
Termasuk visi misi yang katanya batal dibacakan.
Ada juga katanya belakangan ini tim panelis juga jadi kontroversi juga.
Ada yang dicabut, ada yang direvisi, masuk lagi nama-nama.
Ini ada hubungannya.
Ini masalah administrasi penyelenggaraan debat saja atau ada hal yang lebih besar yang Anda lihat?
Mereka harusnya melihat bahwa debat ini bagian dari peristiwa besar ini gitu. Debat.
Namanya mau zaman dulu sayembara segala macam.
Seperti istilahnya BM tadi, panggung.
memang kita hanya diadain panggung untuk mereka
Siapa yang akan berlomba, siapa yang akan menang.
Itu yang kita tonton.
Kalau nggak gitu ya udah dipilih aja.
Nah, dengan ini KPU memutuskan Henry jadi presiden.
Wakilnya, misalnya udah itu udah.
Suruh gambreng aja.
Bukan karena debat segala macam seperti juga show tadi.
Seperti bagian-bagian lainnya.
Itu memang ini hiasannya itu.
Jadi kalau kata KPU jangan sampai show-nya lebih besar dibanding substansi.
Kok KPU nggak ngerti tentang televisi itu.
Dan KPU itu dia mengerti bahwa bagian dari kenapa kita milih seorang presiden.
Presiden itu harus punya kemampuan showmanship.
Dia meyakinkan dua.
Berapa 250 juta rakyat tuh emangnya dari ngumpet ya.
Terus nyuruh tim suksesnya meyakinkan.
Dia harus berdiri depan publik.
Otentik dari hatinya.
Sehingga rakyat tergerak betul.
Menurut Mas BHM apa yang terjadi?
Dengan kekisruhan sekarang.
Kudeta oleh tim sukses.
Yang terjadi adalah KPU dikudeta oleh tim sukses.
Apa maksudnya tuh, Mas?
Jadi artinya KPU ini saking takutnya sama tim sukses.
Akhirnya dia nyerah aja deh.
Tim suksesnya atur-atur.
Anda lihat itu juga Bang Henry?
Ini dikudeta oleh tim sukses.
Karena akhirnya panggungnya jadi panggung tim sukses. Tim sukses.
Akhirnya panggungnya jadi tim sukses gitu.
Nanti kan bisa juga.
Kalau kayak visi misi.
Misalnya visi misi yang akhirnya dibatalkan.
Dikembalikan ke publik.
Misalnya itu kan satu minta tim sukses.
Nanti siapa pun presidennya akan ngelesnya gampang.
Dulu kan yang bikin visi misi.
Kan bukan saya.
Sukses. Ini kan Iya, minta. Minta mereka
Tapi selain masalah debat yang juga menjadi perdebatan.
Debat perdana aja udah didebatin oleh publik.
Ini juga menjadi bunga-bunga demokrasi kita di tahun baru.
Kembang api kembang apinya adalah.
Ada hoax hoax yang bertebaran ini.
Salah satunya mungkin cuitan Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief.
Soal 7 kontainer berisi surat suara yang sudah tercoblos.
KPU yang mengecek ke Bea Cukai.
Mendapati kabar itu ternyata hoax.
Polisi akan mendalami.
Ada tidaknya unsur pidana dalam cuitan di akun Twitter Andi Arief.
Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief.
Meminta pihak-pihak yang berwenang.
Untuk mengecek kabar adanya 7 kontainer.
Berisi surat suara yang sudah tercoblos.
Di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta.
Andi menyampaikan hal itu.
Di akun Twitter resminya.
@andiarief pada Rabu malam.
Menanggapi pernyataan Andi,
Komisi Pemilihan Umum dan Badan Pengawas Pemilu.
Melakukan pengecekan ke Pelabuhan Tanjung Priok.
KPU dan Bawaslu tidak menemukan fakta.
Dan menyatakan informasi tersebut hoax.
KPU kemudian melapor ke kepolisian.
Dan meminta penegak hukum.
Menelusuri semua akun media sosial.
Yang menyebarkan informasi tersebut.
KPU sudah menyampaikan.
Apa yang menjadi kepentingannya.
Agar pelaku penyebar hoax.
Dengan harapan pemilu kita.
Penetapan hasil pemilu.
Luber dan jurdil.
Tidak ada gangguan-gangguan.
Itu tidak bisa apa.
Direktorat Jenderal Bea Cukai juga memastikan.
Kabar surat suara yang sudah tercoblos.
Di Pelabuhan Tanjung Priok.
Jakarta Utara tidak benar adanya.
Tim Bea Cukai telah melakukan pengecekan data.
Importasi yang masuk ke Pelabuhan Tanjung Priok.
Kepala Badan Reserse Kriminal Mabes Polri.
Jenderal Polisi Arief Sulistianto.
Berjanji segera menindaklanjuti laporan KPU.
Dan mencari pelaku utama penyebaran hoax.
Tidak ada 7 kontainer itu.
Ya, oleh karena itu.
Kita tunggu proses yang sedang berjalan.
Dan kami akan serius melakukan.
Dalam proses penegakan hukum.
Jumat 4 Januari Polri.
Menangkap dua orang berinisial.
AY dan LS.
Masing-masing ditangkap di Bogor, Jawa Barat.
Dan Balikpapan, Kalimantan Timur.
Menurut Kepala Biro Penerangan Masyarakat.
Karena diduga berperan aktif.
Dalam menerima dan menyebarkan.
Kembali kabar surat suara tercoblos.
Polisi masih melakukan pemeriksaan.
Dan keduanya belum ditetapkan sebagai tersangka.
Selama ini unit cyber.
Dan yang memviralkan.
Ke media sosial.
Kan ada beberapa.
Ada barang bukti yang sudah diserahkan ya.
Oliga Kodo.
Namanya WA Groupnya.
Sudah diamankan ya.
Dan dua orang sudah diamankan.
Tapi tidak melakukan penahanan.
Sambil menunggu proses penyidikan lebih lanjut.
Awal muasalnya dari cuitannya Bang Andi Arief yang terkenal.
Katanya informasinya sudah banyak beredar di masyarakat.
Kita bicara mengenai hoax di awal tahun baru ini.
Ada perspektif apa Anda?
Mereka ini yang bikin hoax menurut saya makin nekat.
Nekat dalam artian ketahuan bank.
Ini kayak cirit ayam gitu loh.
Tapi kemudian panasnya sebentar aja.
Bikin gitu rame.
Kemudian ada berita yang sebenarnya.
Atau bantahan yang benar.
Mereka sudah selesai.
Itu ada tujuh apa.
Tapi mereka senang karena ini.
Karena mereka apa?
Ini salah satu yang nanti siapa tahu bisa nyebar.
Siapa tahu kayak misalnya kita ngambil contohnya.
Kasusnya Ratna Sarumpait gitu.
Siapa tahu ini bisa menyala lebih dulu.
Sebelum ada yang bantah.
Kalau lihat informasinya dibikin.
Agak serius gitu.
Dan menurut saya rada profesional gitu.
Siapa tahu nyangkut tadi. Gitu.
Dan murah kan bikinnya.
Kita nggak menutup mata lah.
Sekarang kan memang.
Saya semua pihak lah.
Buzzernya itu banyak anak-anak muda.
Pokoknya dia disuruh.
Bikin 10 berita negatif tiap hari.
Anak muda nggak terlalu ngerti apa-apa.
Ya dia bikin aja.
Dan kreatif, mereka cukup kreatif.
Bikin-bikin aja.
Dia dibayar untuk itu kok.
Jangan kaget kalau.
Yang disebut hoax itu.
Beredar ya, mereka sendiri yang bikin kok gitu loh.
Apa beda-beda.
Kubunya aja.
Yang korban itu masyarakat.
Justru yang korban masyarakat?
Iya, karena dua-duanya kan bikin hoax yang lain gitu.
Bang Henry, kalau mendudukan masalah kontainer nih.
Ada dua nih yang paling terkenal minggu ini.
Mengenai selang cuci darah 40.
Bikin videonya lagi segala macam.
Ada juga mengenai 7 kontainer ini.
Bagaimana kita mendudukan persoalannya?
Ada yang bilang bahwa ini kan langkah preventif.
Ini kita mengingatkan loh kepada pemerintah.
Kepada otoritas untuk mengecek.
Kalau enggak ini bahaya ada kabar begini.
Atau memang justru malah mengingatkan itu sembari ya menyebarkan hoax juga gitu.
Yang pertama, selalu ada panggung di setiap hoax yang muncul.
Baik itu yang melaporkan ke Bareskrim.
Itu kan pasti kalau dibaca tuh kan.
Kami akan melaporkan isu ini ke Bareskrim.
Itu atasnya kepada YTH teman-teman media gitu kan.
Itu kan panggung tuh ya.
Nah, tapi ada beberapa.
Misalnya yang kasus selang 40 kali itu.
Itu saya rasa juga momen.
Bagi pemerintah untuk audit RSCM juga gitu.
Maksud saya kan nggak salah juga kalau kemudian kita ngecek RSCM itu pelayanannya gimana gitu.
Nggak apa-apa juga kan, walaupun sudah dibantah, tapi baik juga untuk dilakukan pengecekan langsung.
Karena bukan rahasia umum lagi lah gimana RSCM itu kan.
Terus kemudian kalau yang
Bukan rahasia umum ya.
Berarti rahasia khusus.
Kan kita bisa lihat itu gimana pelayanannya.
Nah, mudah-mudahan sekarang lebih baik lagi tuh RSCM.
Terus kemudian yang masalah 7 kontainer ini kan.
Bang Andi mengatakan bahwa dia berlindung dari kata-kata mohon dicek.
Saya bacakan ya Twitternya ya, biar kita nggak ada fitnah di antara kita nih.
Mohon dicek kabarnya ada 7 kontainer surat suara yang sudah dicoblos di Tanjung Priok.
Supaya tidak fitnah, harap dicek kebenarannya.
Karena ini kabar sudah beredar.
Jadi mohon dicek kabarnya, ada 7 kontainer surat suara yang sudah dicoblos Tanjung Priok.
Supaya tidak fitnah, harap dicek lagi kebenaran.
Dua kali harus dicek kebenarannya.
karena sudah beredar
Kan gambarnya ada 7 kontainer, ada coblos-coblosan gitu.
Gimana? Dari komunikasi politik dari.
Kalau pesan komunikasinya menurut saya yaitu pesan komunikasi ajakan kan.
Nah, jadi ya ini kan Bang Andi bilang, makanya Bang Andi bilang ya udah coba tolong dicek dong.
Kan gue cuma ngasih tahu doang.
Ini tolong dicek gitu.
Kalau saya melihatnya dari sisi ini.
Mas Andi memang.
Pengen ngecek aja gitu.
Karena katanya dia.
Gue juga nggak terima sih sebelum dia nge-tweet nih.
Masa ada 7 kontainer isinya 10 juta tuh.
Ini kan teramplifikasi di media sosial, Mas.
To be fair sih kalau menurut saya sih.
Either sengaja kan ada maksud khusus.
Atau dia goblok kalau menurut saya.
Ya, sorry to say.
Karena ya kita aja orang yang sudah mengikuti pemilu.
Tahulah apa gunanya juga.
Ada surat udah dicoblos itu.
Kalau nggak ada daftar terpilihnya.
Di mana caranya?
Itu kan orang yang nggak mau mikir.
Kalau percaya gitu.
Kalau ada anggapan bahwa ini mengecek.
Supaya pemerintah aware.
BPJS misalnya untuk itu aware.
RSCM juga diaudit.
Ya KPU ngecek lah gitu-gitu.
Ini cintanya publik kepada penyelenggara.
Supaya pemilu kita jujur dan adil.
Anda percaya analogi itu nggak?
Dijawabnya lebih asik.
usah aja dah
kameranya gerak banget
gak ada yang ngecek
gak ada yang ngecek
kameranya gerak banget
kameranya gerak banget
kameranya gerak banget
kameranya gerak banget
kameranya gerak banget